Gusti Prabu terkena penyakit kulit di seluruh tubuhnya.
Dan semakin memburuk dari hari ke hari.
Kamu harus bisa menyembuhkannya.
Saya sanggup menyembuhkan penyakit Gusti Prabu.
Jika menangis itu akan mengurangi kesedihanmu.
Putra putri ibunda.
Adalah harta terindah untuk ibunda.
Dan ayahanda kalian pasti bangga.
Sudah memiliki kalian.
Lebih baik kita sekarang mendoakannya.
Semoga ayahanda kalian diterima di sisi Allah.
Kita segera menemukan pusaran tempat terakhir Ayahanda berada.
Mari kita berdoa.
Untuk ayahanda kalian.
Tidak bisa menyembuhkan.
Izinkan saya menyembuhkan penyakit Prabu.
Prabu kondisinya sedang tidak baik.
Gusti Prabu terkena penyakit kulit di seluruh tubuhnya.
Dan semakin memburuk dari hari ke hari.
Kamu harus bisa menyembuhkannya.
Saya sanggup menyembuhkan penyakit Gusti Prabu.
Kenapa panas sekali?
Ampun Gusti Prabu.
Saya telah mencoba mengerahkan semua kemampuan.
Akan tetapi, tampaknya penyakit ini bukan penyakit biasa.
Tapi penyakit ini adalah penyakit kutukan dewata.
Apa kau bilang? Kau tidak sanggup mengobatiku.
Betul, Gusti. Ampuni kelancangan hamba.
Tapi kalau Gusti Prabu ingin sembuh,
Yang pertama kali, Gusti harus menghilangkan kebusukan hati.
Aku tidak butuh.
Orang-orang seperti kamu.
Penyakit Gusti Prabu semakin parah.
Dan luka Gusti Prabu semakin banyak.
Raden ke mana tuh, Raden?
Saya juga nggak tahu, aman.
Raden tuh sekarang lagi berduka.
Perut saya ikut sedih.
Kian Santang. Eh, Kian Santang.
Teh saha ya, siapa?
Kalian berdua itu temannya Kian Santang.
Cepat katakan di mana dia?
Kami membutuhkan darah sucinya.
Heh, Kisanak, Nyisanak, yo.
Masalah darah suci teh eta teh bohong ye.
Hoak, eta mah hoak yeuh cek ayeuna mah.
Kabar burung eta teh. Heeh.
Belum tentu benar.
Berarti bisa saja benar kan?
Kalau begitu, biar kami yang buktikan.
Kalau pendekar seperti kayak begini berdua mah.
Biar kita yang hadapin.
Heh, Kisanak, Nyisanak, yeuh.
Kalian belum tahu ya.
Nih, kita berdua teh pendekar lucu ti Panjalu ye.
Kalau kalian macam-macam sama Raden Kian Santang.
Hadapi dulu kami berdua.
Sok, sok kalau berani mah.
Hah, kalian berdua itu bukan musuhnya kita.
Sekarang kalian berdua mendingan minggir.
Sieun meureun takuteun manehanana teh.
Ah, teu waniun.
Jangan macam-macam sama kami dulu berdua.
Hamba berlindung kepadamu ya Allah.
Dari seluruh kejahatan sihir dan manusia.
Ya Allah, hamba berlindung kepadamu ya Allah dari seluruh kejahatan sihir dan manusia.
Saat ini kau tidak bisa melepaskannya.
Ayo, cepat, serahkan darah sucimu.
Untuk apa darah suciku, Paman?
Tapi aku menolak untuk memberikannya padamu, Paman.
Darah sucimu untuk mahar perkawinanku dengan gadisku.
Karena dia hanya mau darah sucimu sebagai maharnya.
Tapi aku menolak untuk memberikannya padamu, Paman.
Kalau begitu, aku akan memaksamu memberikannya.
Kau menipuku, Kian Santang.
Aku
Hamba punya satu permintaan.
Hanya satu permintaan, Raden.
Hamba cuma ingin darah suci Raden.
Kalau Raden tidak mau memberikannya.
Mengapa kau mempertaruhkan nyawa?
Hanya demi memenuhi keinginan kekasihmu.
Bahkan kau begitu bernafsu membunuhku.
Aku
Kekasih seharusnya saling mencintai.
Bila kekasihmu benar-benar mencintaimu.
Ia akan menerima dirimu.
Tapi kalau dia menolak menikah.
Hanya karena dirimu.
Dan tidak bisa memenuhi syaratnya.
Untuk keuntungan dirinya.
Itu bukan kekasih yang baik untukmu, Paman.
Benar juga ucapanmu, Raden Kian Santang.
Terima kasih atas nasihat.
Hamba permisi. Cuman segitu.
Kemampuannya. Heeh, ilmu.
Teh banyak. Ampun. Ampun. Ampuni kami, kami menyerah.
Kalau begitu, kami minta maaf.
Ampuni kami.
Baik, kalau begitu kalian berdua saya maafkan.
Kalau begitu silakan pergi dari sini.
Sebelum saya nafsu lagi.
Hah?
Paman. Aduh.
ampun pak bisik
Aduh.
Bukan kamu lapar.
Ngomong atuh.
ampun pak bisik
Hampura, hampura atuh.
Kalau gitu mah atuh aman. Kita mesti mencari makanan.
Pucuk ditiba ulam pun aya.
Eh, pucuk dicinta ulam pun tiba.
Akhirnya aku bisa bertemu lagi dengan putraku.
Dan apa tujuanmu?
Beraninya kalian bicara tanpa sopan santun.
Dengan ibunda dari Senopati kalian.